Ledakan bom Selasa pagi di Kota Solo diduga dilakukan oleh jaringan teroris internasional.
Ketentraman umat Islam Indonesia di penghujung Ramadan terganggu oleh serangan bom di Solo, Jawa Tengah.
Bom bunuh diri terjadi di halaman markas Polresta Surakarta.
Pelaku pengeboman yang diidentifikasi bernama Nur Rahman menyasar petugas yang tengah bersiap menggelar apel.
Bom meledak pada pukul 7.30 waktu Indonesia Barat.
Pelaku tewas di tempat dan melukai seorang perwira polisi.
Pelaku disinyalir merupakan teroris kelompok Bekasi pimpinan Abu Musaf dan bagian dari jaringan Bahrun Naim, warga Indonesia yang bergabung dengan ISIS.
Tahun baru. Ada 3 orang yang ditangkap, kemudian berkembang menjadi 7 orang lagi yang ditangkap.